Halo, selamat malam. Gelombang demonstrasi mahasiswa.
Masif dilakukan di seluruh Indonesia.
RKUHP dan Undang-Undang KPK yang baru.
Menggerakkan mereka sebagai cikal bakal perjuangan nasional.
Yang akan muncul dalam lembaran sejarah bangsa.
Peran mahasiswa secara sosial dalam revolusi.
Dan perubahan bangsa tak bisa dipandang sebelah mata.
Semua hanyalah demi tegaknya demokrasi.
Agar tidak diperkosa oleh para elit politik kita.
Disiarkan langsung dari Studio 2 CNN Indonesia di Jakarta.
Bersama saya Budi Adiputro, inilah Kupas Tuntas Titik Nadir.
Fakta. Pokok masalahnya bukan masalah.
Problem upah. Ini ekonomi nggak bertumbuh. Apa bahasa yang pas kira-kira? Ya nggak tahu saya.
Ya, malam hari ini saya tidak sendiri karena saya sudah ditemani oleh
Teman-teman mahasiswa dari Aliansi Mahasiswa Jawa Tengah.
Dari Unsoed Purwokerto dan juga UNES Semarang.
Terima kasih sudah datang.
Kemudian dari UIN Syarif Hidayatullah Jakarta.
Terima kasih teman-teman UIN sudah datang.
Kita akan bicara mengenai hal yang kontroversial.
Yang menjadi kontroversi.
Tentu saja pada minggu ini selain Undang-Undang KPK yang baru.
Ada rancangan KUHP.
Makanya kita akan bicara tentang KUHP sekarang.
Kita yang mirip produk handal.
Karena awetnya di luar akal.
Ini barang kolonial tapi masih eksis di masa milenial.
Hukum ini menyesap dalam segenap hati rakyat.
Jadi kalau ada perubahan bisa dianggap irasional.
KUHP zaman Belanda.
Mau diubah supaya dianggap produk nasional.
Banyak aspek yang disoal.
Dari ternak tetangga.
Apalagi itu ya.
Mahligai asmara yang bakal menjadi pasal.
Rupanya polemik RKUHP.
Tidak hanya dikritisi secara nasional.
Tapi juga internasional.
Presiden juga menyampaikan.
Dan saya juga sudah mendapatkan.
Dari negara-negara besar.
Australia, China, Amerika, dan Eropa.
Bahkan beberapa di antara headline.
Dan mereka akan memberi warning.
Warning kepada warganya.
Untuk datang ke Indonesia.
Karena di luar negeri itu banyak juga pasangan yang
Tanpa adanya ikatan perkawinan.
Memang urusan enak-enak.
Kadang ujungnya jadi nggak enak.
Enak-enak itu memang harus melibatkan semua pihak.
Kalau yang enak cuma satu.
Itu namanya perbuatan durjana.
Dan bisa masuk penjara.
Apalagi kalau cuma mau enaknya.
Tapi nggak mau anaknya.
Inilah urusan yang juga mau diubah dalam RKUHP kita.
Lah, memang seperti apa rancangan undang-undangnya sih?
Ada juga pidana yang misalnya dia korban pemerkosaan.
Tapi dia pengen menggugurkan kandungannya.
Itu dia bisa kena juga.
Sebagai korban kena pidana lagi gitu.
Tapi ini baru rancangannya saja.
Bahkan sudah ditunda ya.
Oleh baik oleh eksekutif ataupun legislatif.
Tapi menarik sekali kalau kita membahas pasal-pasal kontroversial.
Yang katanya buatan asli anak negeri.
Namanya juga produk dalam negeri.
Pasti dong harus memasukkan komponen yang dekat dengan kehidupan rakyat sehari-hari.
Ya, sehari-hari itu pasti penting kan untuk undang-undang terkini supaya kita bisa meresapi.
Termasuk masalah bebek tetangga yang harus ikut diurusi.
Terus ada di mana misalnya hewan ternak yang kita pelihara.
Terus dia jalan-jalan ke kebun tetangga.
Kebun tetangga rusak.
Kita dipidana juga.
Nah, bener kan?
Memang pemiliknya harus bertanggung jawab.
Masa bebek yang dipidana?
Kebayang nggak bebek kita dipidana kalau masuk ke kandang orang lain?
Kalau bebek yang kena pidana urusannya tambah runyam.
Niscaya itu bebek bakal kena pasal berlapis.
Bayang nggak bebek kena pasal berlapis.
Kalau di bumbu berlapis sih lebih enak ya nggak?
Ini pasalnya berlapis.
Kasian si bebek itu ya.
Soalnya si Bebek juga akan dipidana pasal perzinahan.
Karena sering berhubungan tanpa ikatan pernikahan ya.
Masih mau lihat lagi pasal kontroversialnya RKUHP yang kalian semua tolak dalam beberapa hari terakhir?
Ada juga yang dia menunjukkan alat kontrasepsi seperti kondom.
Padahal dia misalnya petugas dan lain-lain, dia bisa kena pidana juga.
Bahaya mungkin ya.
Ini yang perlu kita cermati.
Alat kontrasepsi adalah topik yang sensitif.
Dalam mengkampanyekan kehidupan sejahtera ala keluarga bencana, perlu berencana.
Maksudnya bukan bencana ya.
Perlu kemampuan tenaga penyuluh yang adaptif, efektif, imajinatif, serta tidak diskriminatif dan juga agresif.
Tentu kampanye alat kontrasepsi janganlah terlalu ekspresif.
Lah, kalau dicontohkan dengan praktek nyata, nggak perlu nunggu.
KUHP yang baru untuk masuk penjara, tidak cuma penjara, terlebih dulu penyuluh yang seperti ini akan diarak oleh warga.
Yang tak kalah menarik adalah pasal penghinaan presiden dan wakil presiden.
Di mana penundaan pembahasan pasal ini justru didukung oleh siapa?
Apa sebab musababnya Presiden Jokowi mendukung dicabutnya pasal yang mungkin saja akan menghina dirinya dan wakil presiden?
Kita akan lihat. Lalu penghinaan presiden.
Secara peringan dia nggak ada masalah.
Presiden tidak keberatan soal pasal penghinaan itu.
Dihilangkan atau apa.
Karena menurut beliau ya sudah lama juga di.
Kata ketua DPR.
Presiden udah biasa.
Kalau bahasa apa namanya?
Purwokertonya diuwek-uwek itu apa? Tahu? Di bejek-bejek kali ya. Nah, itu.
Namanya juga diuak-uak ya.
Kamu juga sering diuak-uak.
Sama pacar? Enggak kan? Pasti jangan.
Itu bisa kena RKUHP nanti kamu.
Mungkin itulah resiko.
Menjadi orang terkenal.
Siap menerima aneka kritikan.
Mulai dari yang dangkal hingga yang faktual.
Saya salah lihat kamera. Oke.
Maka itu sangat disarankan.
Ketika sudah terkenal.
Contohnya orang yang bilang naik pesawat dari Indonesia ke Amerika Serikat.
Katanya kelas bisnis sama kelas ekonomi beda.
Kamu tahu siapa kan?
Nggak tahu ya.
Kamu kurang lama di Instagram berarti.
Maklum, teknologi itu sudah canggih.
Jempol cantengan bisa berubah menjadi alat yang efektif.
Untuk membangun isu abal abal.
Kalau sudah terlalu bebas begini.
Harga diri pemimpin negara mudah saja terjungkal.
Maka itu RKUHP sempat menyoroti penghina presiden dan wakil presiden.
Yang bisa terjerat pasal.
Maksudnya menghina yang seperti apa kira-kira ya?
Tahu nggak menghina seperti apa?
Nggak tahu kan?
Saya juga nggak tahu.
Kalau kalian mengatakan kepada saya.
Yasonna Laoly tak becus mengurus undang-undang.
Tak becus mengurus lapas.
Terus menerus.
Itu sah-sah saja.
Karena saya pejabat publik.
Saya anak haram jadah.
Kejar kau sampai ke liang lahat.
Dengar ya tadi.
Saya akan kejar kamu ke liang lahat.
Ngeri kali Pak Yasona ya.
Sangat mengerikan memang.
Atau jangan.
Jangan mentang-mentang.
Rakyat yang berdaulat.
Kita jadi lupa rasa hormat.
Kita perlu menghargai wakil rakyat kita di parlemen sana.
Sangat on fire dengan kerjanya.
Ini wakil rakyat kita yang kamu demo berhari-hari kemarin itu.
Mulai munculnya itu di akhir-akhir masa jabatannya ya.
Produktif di akhir akhir masa jabatan.
Mungkin insentifnya banyak ya.
Bahkan katanya RKUHP adalah pembahasan lama.
Karena kita harus mengganti hukum buatan Belanda.
Dengan cara atau cita rasa asli Indonesia.
Sekarang begitu kita mau menyelesaikan undang-undang pidana kok gimana sih, ini udah kerjaan lama kok.
Mau nggak diselesaikan lagi? Mau ditunggu sampai kapan?
Kepercayaan diri kita sebagai bangsa untuk bikin undang-undang sendiri nggak ada.
Jadi kalau sekarang pemerintah dan DPR ingin bekerja keras memberikan hadiah terbaik kepada bangsa ini,
Tahun kemerdekaan negara kita, ya inilah waktunya.
Memang harus didukung. No.
Memang anggota dewan yang terhormat ini 5 tahun belakangan ke mana aja?
Mana sih mereka tuh?
Di Semarang ada nggak?
Tapi paling enggak para wakil rakyat berhasil terlihat produktif ya di akhir-akhir ya.
Mereka ngebut mengejar masa masa kelam yang nyaris lupa kerja nyata legislatif.
Hari-hari yang dulu minim inisiatif dan diisi dengan keriuhan yang kontradiktif.
Tiba-tiba DPR dan pemerintah yang biasanya ribut nih.
Tiba-tiba kompak bikin revisi undang-undang. Ya.
Yang mahasiswa semua kaget, kita juga kaget, pers dan media massa.
Dan saya mau tanya, teman-teman yang banyak yang ikut demo nggak kemarin?
Ikut semua ya.
Tapi kita meliput di lapangan.
Coba kita dengar saran dari senior DPR ke kita-kita yang masih muda.
Tapi kan tetap harus pakai mekanisme.
Nunda pembahasan undang-undang.
Eh, tunda ya, nggak bisa begitu dong.
Ini negara, bukan warung kopi kan.
Kamu yang kemarin demo nggak bisa katanya main gitu-gitu aja, bukan warung kopi.
Katanya ini negara bos, itu kalau kata Bang Fahri ya.
Sekarang saya mau tes ke mahasiswa yang ikut demo kemarin nih.
Paling nggak yang dekat sebelah sebelah saya aja ya.
Apa yang kalian tuntut dalam demonstrasi kemarin?
Tolak pasal penghinaan presiden.
Tolak pasal penghinaan presiden. Oke.
Tolak pelemahan KPK.
Tolak pelemahan KPK.
Dengan tangan terkepal maju ke muka gitu ya.
Oke, aksi protes tidak hanya muncul dari kalangan mahasiswa saja.
Di zaman now nih, zaman-zaman sekarang, zaman era millennials.
Anak sekolah juga bisa ikut bersuara.
Coba kita tanya, apa sih tindakan DPR yang bikin mereka resah dan gelisah?
Tolong dihapus RUU kontroversial itu.
Yang tentang apa itu tuh?
Yang tentang, aduh.
Lihat di Google kan?
Aduh, nggak lulus nih.
Kamu kelas berapa?
Saya kelas segitu, Pak.
sepuluh itu kelas berapa
Kelas 1 SMA, Masya Allah, Pak.
Ya kan zaman kamu sama zaman saya beda.
Kalau lupa kita biasanya suka nyontek.
Tapi yang penting positif, yang penting semangatnya ya enggak.
Semangatnya ingin berjuang untuk melakukan perubahan buat rakyat.
Itulah, yang penting semangat dulu.
tahu nomor dua lah

yang penting semangatnya ya gak
yang penting semangatnya ingin berjuang untuk melakukan perubahan buat rakyat
Memang tugasnya belajar.
Belajar lagi soal undang-undang.
Soal sosial dan politik.
Jadi kalau ditanya bisa sekaligus memberikan sikap dan pernyataan.
Jelas banget kehadiran mereka ikut demo ini.
Supaya nggak perlu ikut ulangan.
Kayak kita dulu kalau ada rusuh rusuh atau apa rame rame di luar.
Kita pasti ikut keluar.
Karena mendingan kita tunggu di UKS atau ruang BP kan.
Daripada ikut belajar.
Nah, yang namanya pelajaran hitung-hitungan.
Memang bisa mengubah siswa mendadak tren.
maksudnya kita harus berpikir
Matanya kedutan bahkan hilang ingatan.
Karena itulah ketika ada ajakan unjuk rasa.
Mereka bisa merasa layaknya aktivis pergerakan.
Kayak teman-teman yang ada di sebelah saya ini.
Lah, ini masalahnya.
Kalau mahasiswa demo bawa gagasan.
Sementara yang mereka ini beberapa oknum-oknum siswa lah ya.
Malah bawa petasan.
Memangnya ini pesta tahun baruan?
Duduk, jangan jongkok.
Duduk, duduk, duduk, duduk.
Gue minta yang punya petasan dikeluarin.
Yang punya kembang api keluar.
Oke, tepuk tangan semua.
Itu adalah serba-serbi mengenai aksi demonstrasi.
Beberapa hari terakhir.
Tentu saja itu yang jenaka.
Tapi kita bicara ini tentu dengan aspirasi yang sangat serius.
Karena kita perjuangannya perjuangan untuk bangsa dan negara.
Minggu ini gelombang gerakan mahasiswa.
Menolak rancangan undang-undang yang dianggap anti kebebasan.
Demokrasi dan pemberantasan korupsi.
Disuarakan secara lantang di seluruh negeri.
Harusnya ada suara musik di sini ya.
Sebuah perjuangan mahasiswa.
Yang dilakukan dengan penuh pengorbanan.
dan penuh pengorbanan
Tanda api pergerakan dilakukan.
Sepenuh jiwa dan raga untuk Indonesia.
Perjuangan hingga menyebabkan mahasiswa meninggal dunia.
Benarkah demokrasi kita?
Tengah di titik nadir.
Nantikan pembahasan dan ulasannya.
Usai jeda, tetap di Kupas Tuntas.
Kita akan berdiskusi malam hari ini bersama.
Rekan-rekan mahasiswa dari UIN.
jangan lupa untuk berlangganan
Teman-teman dari UIN Jakarta.
Kemudian dari Jawa Tengah.
Dua-duanya dari rekan-rekan mahasiswa.
Dari Universitas Jenderal Sudirman Purwokerto.
Unsoed. Terima kasih teman-teman dari Unsoed.
Kemudian masih dari Jawa Tengah.
Dan rekan-rekan mahasiswa dari Universitas Negeri Semarang.
Terima kasih teman-teman dari Semarang.
Dan ini kita akan punya narasumber, empat orang narasumber.
Yang pertama saya akan kenalkan.
Yang ada di epicentrum kekuasaan.
Jadi kalau mau demo, demo dia aja ya.
Ini Deputi Bidang Komunikasi Politik Kepala.
Kepresidenan ada Mas Eko Sulistyo.
Terima kasih, Mas Eko.
Terima kasih. Harusnya si Roger dulu yang di.
Roger itu terakhir.
Penyanyi dari sana.
Jangan terlalu banyak ngomong kamu. Ya, oke.
Yang kedua, anggota Komisi 3 DPR.
Dari fraksi Partai Nasdem.
Bang Zulfan Lindan.
Bang Zulfan, terima kasih. Tepuk tangan untuk Bang Zulfan.
Kemudian ada Direktur Amnesty International Indonesia.
Bang Usman, terima kasih sudah datang.
Tepuk tangan untuk Bang Usman.
Tadi sudah di endorse oleh Mas Eko.
Saya perkenalkan lagi.
Peneliti Perhimpunan Pendidikan Demokrasi.
P2D itu bukan penelitian.
P2D itu apa?
Perhimpunan STM Senusantara.
Perhimpunan Pendidikan Demokrasi.
Rocky sering bilangnya P2D itu pura-pura demokrasi.
Tepuk tangan untuk Rocky.
Sebelum kita akan berdiskusi tentang topik yang penting.
Pada malam hari ini.
terlebih dulu kita akan berbicara tentang topik yang penting

Bapak-bapak, abang-abang semua.
Karena semuanya aktivis.
Aktivis yang masih aktivis.
Sekarang ini juga mantan-mantan aktivis mahasiswa semua.
Kita akan dengarkan dulu.
Apa namanya, penyampaian aspirasi.
Apa yang ingin dicari?
Apa yang ingin dibela oleh teman-teman mahasiswa?
Yang pertama saya akan kasih kesempatan kepada.
Fatih Fida Ain.
Presiden Mahasiswa Universitas Jenderal Sudirman.
Purwokerto, Jawa Tengah.
Kita berikan tepuk tangan untuk Fatih.
2 menit untuk Anda.
Hidup rakyat Indonesia.
Hari ini kita sudah melihat.
Bahwasannya negeri ini sudah tidak baik-baik saja.
Yang katanya mewakilkan suara rakyat Indonesia.
Saat ini kita tidak melihat.
Wujudnya sampai saat ini.
Untuk coba menyuarakan dan merespon.
Apa yang menjadi tindakan.
Yang sudah diperbuat oleh rakyat Indonesia gitu.
Mahasiswa, dan rakyat-rakyat lainnya.
Turun ke jalan.
Apa yang jadi permasalahan negeri ini.
Yang sebenarnya itu diperbuat atau diproduksi.
Oleh penguasa-penguasa pada saat ini.
Maka dari itu,
Saya tegaskan kepada
Para pemimpin yang katanya wakil rakyat.
Yang katanya kemarin dipilih oleh rakyat secara langsung gitu.
Segera tuntaskan apa yang menjadi permasalahan negeri ini.
Jangan terus-terus mengadu domba.
Kita sebagai rakyat.
Karena sebenarnya masalah ini.
Timbul karena kalian semua gitu.
Ya, para penguasa di sana.
Maka dari itu,
Untuk kita di sini.
Jangan sampai kita kecolongan ya.
Beberapa mungkin berita-berita yang sudah beredar.
Kalau misalnya mahasiswa akan diundang.
Gitu, kalau misalnya ternyata ada hal seperti itu.
Karena kita bergerak pada independensi.
Dan bergerak secara natural lagi-lagi.
Sudah berapa sudut Indonesia.
Yang terpanggil dan ribuan.
Khusus saya di Jawa Tengah.
Dan kawan-kawan sudah banyak menyuarakan hal ini juga.
Itu pure karena kita resah.
Karena negara ini sudah diobok.
Maka dari itu, kita sampai sekarang.
Masih coba mengusahakan apa yang bisa kita lakukan.
Dan sampai saat ini.
Mahasiswa akan menjadi garda terdepan.
Sudah tidak memprioritaskan rakyatnya itu sendiri.
Mungkin itu dari saya.
Baik, tepuk tangan untuk Pati.
Yang kedua, kami akan undang.
Rekan-rekan dari UNES Semarang.
Ada Saiful Mujab.
Presiden Mahasiswa UNES Semarang.
Tepuk tangan untuk Saiful.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hidup rakyat Indonesia.
Bicara tentang pemuda.
Sejatinya kita sedang berbicara tentang masa depan bangsa.
Sehingga sudah jelas.
Dia yang selalu memberikan.
Dan menjadi pelaku sejarah.
Bukan hanya penonton sejarah.
Saat ini kawan-kawan semua dari segala penjuru.
Kita sudah bergerak.
Kita sudah resah akan masalah bangsa.
Tapi karena banyaknya alasan yang tidak bisa diselesaikan oleh wakil-wakil rakyat kita.
Yang katanya Dewan Perwakilan Rakyat.
Tapi nyatanya Dewan penipu rakyat.
Saat ini kawan-kawan semua,
Manakala kita tidak bisa bergerak,
Kemudian reformasi ini dikorupsi.
Mau jadi apa bangsa kita?
Saat ini di hadapan kita.
Kita songsong sebuah peradaban.
Yang ternyata masalah ini adalah.
Akumulasi daripada masalah-masalah sebelumnya.
Yang tidak bisa diselesaikan.
Masalah pendidikan, masalah ekonomi, masalah politik.
Semuanya punya masalah.
Dan seharusnya negara hadir.
Untuk menuntaskan ini.
Bukan cuci tangan.
Apalagi menyalahkan mahasiswa.
Apalagi saat ini kawan-kawan semua.
Rakyat miskin kota sudah bersatu.
Maka tidak ada kata lain.
Selain kita lawan setiap kebijakan yang tidak bijak.
Setiap kebodohan yang diperbuat oleh para pemimpin kita.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Panjang umur perjuangan.
Saya Sultan Rifandi.
Ketua Dema UIN Jakarta.
Para penguasa. Beberapa hari yang lalu, gelombang demonstrasi mahasiswa telah dilakukan. Dan hari
Ini Pak Presiden Jokowi ikut mengapresiasi apa yang dilakukan oleh kawan-kawan mahasiswa dengan
Berbagai aksi dan demonstrasi. Namun bukan hanya apresiasi yang dilakukan. Banyak juga hantu-hantu.
Yang berkeliaran. Apa itu hantu-hantunya? Aksi kita dibilang ditunggangi. Kita juga diingatkan oleh
Kemenristekdikti bahwa mahasiswa juga sudah tidak boleh aksi karena rektornya juga akan disanksi. Saya.
Mesti menekankan kepada para penguasa, tolong jangan meniup sambil menghantam. Dan kita mesti kabarkan.
Kepada seluruh masyarakat.
Dan mahasiswa, hantu-hantu tersebut mengabarkan kepada kita untuk tidak berbicara soal substansi.
Maka saya tegaskan, kawan kita sudah menjadi korban pada saat aksi demonstran. Maka mutlak tuntaskan.
Perjuangan dan hanya ada satu kabar yang mesti kita kabarkan kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Kabar itu adalah kabar kemenangan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih kepada Sultan Rifandi, Ketua Dewan Mahasiswa.
Bapak, kita tadi sudah mendengarkan apa yang menjadi unek-unek dan aspirasi teman-teman mahasiswa. Kita
Akan bahas situasi terkini termasuk apakah mungkin sebenarnya aspirasi itu bisa terakomodasi atau.
Justru malah sudah diakomodasi oleh parlemen dan juga oleh istana. Kita akan bahas itu usai jeda. Tetap di
Yang pertama saya ingin memberikan apresiasi ya, tidak hanya Presiden, tapi saya secara pribadi maupun sebagai Deputi Kantor Staf Presiden.
Nah, yang kedua juga saya ingin menyampaikan karena tadi sore saya mendapat kabar, tadi sudah disampaikan oleh Saudara Budi tentang meninggalnya salah satu mahasiswa dari IMM ya.
Karena ketika saya mendengar kabar itu, saya kumpulkan staf saya.
Yang berasal dari HMI dan kebetulan juga punya link up dengan teman-teman IMM untuk koordinasi ke sana.
Dan besok saya akan sampaikan kepada kepala staf untuk disampaikan kepada Presiden supaya ada perasaan duka dari pemerintah.
Mungkin bisa juga tidak hanya perasaan duka itu saja ya.
Nah, yang tadi saya lihat memang dalam perkembangan waktu.
Cepat sekali kan dalam 2 hari ini, paling tidak 2 hari ini, Presiden sebenarnya sudah melihat dan tidak hanya mengapresiasi.
Tapi juga mengerti tentang tuntutan tuntutan teman teman mahasiswa.
Sehingga kemudian ada 4 RUU yang ditunda supaya pembahasannya nanti dilakukan oleh DPR periode yang akan datang.
Tapi tidak hanya kemudian ditunda itu dalam pengertian, oh besok 2 hari.
Akan diloloskan lagi, tidak. Gitu.
Tapi tentu akan ada pembahasan-pembahasan lagi.
Akan ada ruang-ruang dialog yang lebih terbuka lagi.
Nah, memang di berita saya baru dapat berita, belum saya cek, katanya besok akan menerima mahasiswa dan sebagainya.
Jadi ruang dialog ini saya kira sudah menjadi hal yang penting agar aspirasi itu tidak harus di jalanan lagi.

Tadi juga sore Presiden menerima.
Tokoh-tokoh masyarakat, tokoh agama, termasuk yang saya lihat ada gurunya Om Rocky ini, ada Om Marsilam tadi.
Di sana, iya kan? Enggak, saya nggak pernah berguru, nggak punya guru. Oh, iya, oke. Saya berguru pada anak STM.
Tadi jadi ada beberapa, saya daftarnya lebih 40, 50 kalau nggak salah ya.
Nah, sebenarnya tidak hanya masalah RUU KPK, KUHP dan sebagainya.
Tapi juga ada masalah.
Kahutla, penanganan Kahutla Papua dan sebagainya.
Tapi yang menjadi titik penting tentu adalah soal RUU KPK.
Dan tadi dari serapan masukan dari banyak tokoh itu, memang Presiden menyampaikan.
Ada ruang yang memang menjadi hak presiden, hak prerogatif presiden untuk misalnya memberikan.
Membuat kebijakan soal Perpu.
Nah, tapi ini tentu ada hal hal teknis.
Yang akan dikaji dengan pembantu-pembantunya.
Karena misalnya dengan waktu yang tinggal hitungan 5 hari kalau nggak salah ya.
Para anggota DPR ini kan waktunya tinggal 5 hari untuk periode yang saat ini kan.
Apakah itu mungkin?
Atau kemudian nanti di periode DPR yang akan datang.
Dan kemudian kajian-kajian yang lain.
Jadi Perpu sudah pasti akan keluar atau?
Bukan pasti, bukan pasti artinya.
Ini kan baru tadi menerima masukan dari tokoh tokoh itu. Baik.
Dan kemudian dari masukan itu presiden kemudian menangkap ada peluang.
Ada kemudian hak yang dia bisa juga gunakan untuk melakukan itu.
Kalau anda istana sendiri melihat gelombang demonstrasi dalam 1-2 hari terakhir.
Termasuk hiruk pikuknya dan bahkan menelan korban jiwa misalnya.
Kalau kita lihat yang ada di Kendari.
Apa yang menjadi keprihatinan atau highlight dari istana terkait dengan gelombang demonstrasi 1-2 hari terakhir ini, Mas Eko?
Nah tentu tadi yang sudah disampaikan, semangat moral itu tetap harus dijaga.
Artinya apa? Titik ini kan kemudian menjadi semacam pembelajaran buat kita semua.
Terutama juga pemerintah ya melihat ini.
Artinya bahwa kutub yang punya aspirasi yang berbeda ini.
Dalam konteks politik yang sudah sedemikian rupa ya, aksi kemarin dan sebagainya.
Dan munculnya gelombang.
Yang terjadi di beberapa daerah, tentu ini harus ada akomodasinya gitu loh.
Nah, ini titik ini yang menurut saya paling penting.
Karena pemerintah saat ini atau negara saat ini juga dihadapkan oleh masalah masalah yang lain.
Sehingga ini harus cepat diredam dan diselesaikan gitu.
Nah, tentu diselesaikannya tidak hanya duduk, mengundang dan sebagainya.
Tapi ada tindakan-tindakan yang harus disepakati bersama.
Dan Anda lihat bagaimana cara negara mengatasi, menghandle, termasuk mengartikulasikan aspirasi ini sudah di rel yang tepat.
kira kira kaedah dan demokrasi yang baik
Dari undang-undang itu empat sudah ditunda.
Satu yang KPK tadi ada serapan dari masukan dari tokoh tokoh masyarakat dan sebagainya.
Saya mau ke Bang Zulfan dulu.
Kalau istana tadi merasa bahwa semua permintaan dari teman teman mahasiswa aspirasinya sudah dikabulkan, quote.
DPR sendiri melihatnya bagaimana gelombang aksi demonstrasi dalam 2-3 hari terakhir ini?
Kalau dari sisi saya melihat begini.
Apa sih yang aneh kalau mahasiswa demonstrasi itu?
Mahasiswa ini kan dari dulu kalau kita pelajari kan salah satu kekuatan politik.
Punya hak sosial kontrol mereka.
Terhadap jalannya roda pemerintahan, lembaga lembaga negara yang ada.
Jadi hal biasa aja.
Nah, sekarang yang menurut saya yang harus kita salahkan itu adalah.
Kenapa ada orang yang berupaya merusak gerakan murni mahasiswa ini dengan pembakaran?
Provokasi dan segala macam.
Kita kan pernah mahasiswa, tidak ada semangat mahasiswa ini membuat kerusakan.
Rusak kantor polisi, merusak mobil, itu pasti saya yakin bukan dari mahasiswa.
Tapi dari kelompok lain nyusup untuk merusak perjuangan mahasiswa.
Ini sebenarnya yang harus kita perhatikan.
Jadi jangan kita salahkan. Jadi.
Jadi Anda menilai ada suara atau isu penunggang atau penyusup atau penunggang penumpang gelap itu memang nyata ada?
Anda bisa mencium dengan.
Pokoknya kalau ada gerakan mahasiswa.
Untuk melakukan suatu mengajukan aspirasi.
Ya, mereka kemudian ada yang mereka tidak setuju.
Setan hantu belau pasti ikut untuk menggagalkan gerakan mahasiswa.
Itu yang harus kita catat.
Apa pun akan mereka lakukan.
Jadi saya tidak percaya bahwa pembakaran segala macam ini.
Itu bukan pasti bukan dari
Tuntutannya relevan menurut Anda, Bang Zulfan?
Tuntutan dan aspirasi teman-teman?
Sesuai dengan kebutuhan.
Masih relevan dong.
Hak mereka untuk menuntut.
hak dpr hak pemerintah
Hak DPR, hak pemerintah untuk melakukan sesuatu.
Tapi kalau dituntut oleh mahasiswa jangan disalahkan.
Oke, kita akan ke Bang Usman dulu.
Tapi kita akan break dulu.
Apakah betul ada penumpang dan penunggang gelap?
Dalam aksi demonstrasi 2-3 hari terakhir ini.
Dan bagaimana Anda lihat negara termasuk parlemen.
Mengatasi dan mengartikulasikan proses demokrasi terakhir ini.
Kita akan bahas itu saja.
Kami akan segera kembali.
Oke, saya mau minta catatan Bang Usman Hamid.
Apa yang Anda lihat dari gerakan mahasiswa 2-3 hari terakhir?
Termasuk juga bagaimana negara melihat dan mengartikulasikan.
Dan menghandle problematika ini, Bang Usman?
Oke, kalau dilihat secara umum sebenarnya gerakan mahasiswa yang sekarang ini.
Itu gerakan mahasiswa yang terbesar.
Dan cukup bersejarah selama 20 tahun terakhir.
Dan saya kira perbedaannya kalau kita bandingkan dengan tahun 98 adalah.
Mereka benar-benar gerakan yang merdeka, yang independen.
Dari komponen politik yang lain.
Misalnya saya mau katakan begini.
Kan dikatakan mereka ditunggangi oleh kepentingan politik. Ya.
Kepentingan politik siapa?
Kepentingan politik partai yang mana?
Semua partai politik di parlemen itu mengekor pemerintah.
Tidak ada partai politik yang menjadi oposisi terhadap pemerintah.
Tidak ada partai politik yang saat ini merasa dirugikan oleh pemerintah.
Sehingga merasa perlu untuk menjatuhkan pemerintahan.
bahkan pemilihan umum yang kemarin dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
Lalu pemilihan umum DKI Jakarta dua ribu.
Yang begitu membelah masyarakat secara sosial.
Itu berujung anti klimaks dengan rekonsiliasi antara Prabowo.
dan juga dengan partai partai gerindra dan kawan kawan
Dengan partai-partai Jokowi.
Di stasiun MRT.
Di stasiun MRT.
Jadi sebenarnya partai politik yang mana?
Jadi di situlah perbedaan dengan gerakan 98.
Perbedaan 98 bukan juga ditunggangi.
Tetapi memang seluruh komponen politik partai ketika itu.
Terutama PDI dan P3 misalnya.
Merasa dirugikan oleh kepentingan kekuasaan Orde Baru.
Sehingga mereka ikut menopang gerakan mahasiswa.
Begitu pula dengan kalangan organisasi non pemerintah di masa itu.
Bergabung itu semuanya.
Nah, yang saat ini itu benar-benar mereka sendiri.
Meskipun secara intelektual mereka juga berkolaborasi dengan para sarjana.
Untuk merumuskan masalah-masalah apa yang mereka mau angkat.
Mereka bukan hanya mau mempersoalkan undang-undang KPK.
Mereka juga mengangkat insiden rasisme terhadap mahasiswa Papua di Surabaya.
Mereka juga mengangkat persoalan menguatnya peran kepolisian.
Di dalam politik pemerintahan Jokowi.
Mereka menyebutnya dwi fungsi Polri gitu.
Jadi dari mulai undang-undang KPK,
Undang-undang KUHP, undang-undang pertanahan.
Sampai dengan undang-undang pertambangan mineral dan batu bara.
Bagi mereka ini adalah undang-undang yang seluruhnya.
Mau mengarah pada pengejaran keuntungan dari oligarki.
Dari segelintir pedagang kaya yang kebetulan menguasai partai.
Menguasai birokrasi dalam pemerintahan.
Ini yang saya kira mereka tentang.
Jadi itu kegentingan yang dianggap yang dirasakan mahasiswa.
Sehingga akhirnya ini menjadi akumulasi yang ini terbesar Selama 20 tahun terakhir. akumulasi dari seluruh persoalan-persoalan selama 20 tahun terakhir.
Mereka mempertanyakan legitimasi negara.
Legitimasi negara hanya bisa diambil kalau ada keadilan.
Tidak ada satupun keadilan yang dihadirkan.
Sebut saja kasus apa?
Kasus Munir nggak diselesaikan.
Kasus apa lagi? Novel Baswedan, nggak diselesaikan.
Yang diselesaikan adalah usaha untuk menjelek-jelekan.
Tuntutan-tuntutan semacam ini dengan tuduhan-tuduhan kotor.
Bahwa di dalam KPK ada Taliban.
Bahwa di balik gerakan mahasiswa ada gerakan Islamis.
Bahwa di balik Papua itu ada Benny Wenda di.
Jadi lebih sibuk mencari kambing hitam.
Daripada menyelesaikan persoalan ini.
Apakah seperti ini yang Anda maksud, Bang Usman?
Kalau kita dengar tadi Menko Polhukam Wiranto.
Sempat menggelar konferensi pers tadi siang.
Dengan narasi narasi seperti ini.
Kita saksikan bersama.
Gerakan gelombang baru ini nanti ya, kita harus waspada.
Karena akan mengerahkan kelompok Islam radikal.
Kelompok Islam garis keras lah istilahnya begitu, lebih begitu.
Kelompok Islam garis keras yang akan dikerahkan ke sana.
Juga akan melibatkan para supporter, hati-hati.
Supporter bola kaki pun akan disasar untuk dilibatkan ya dalam gerakan itu.
Kemudian teman-teman buruh ya, jangan sampai nanti juga ya.
Mau atau dipengaruhi oleh mereka-mereka yang hanya akan membangun kekacauan ini.
Juga tukang-tukang ojek dan para medis.
Bahkan para medis ini sudah diberikan penyesatan.
Bung Rocky, Anda lihat bagaimana negara merespon.
Melihat aksi demonstrasi 3 hari ini.
Termasuk tadi sikap presiden yang dibacakan oleh Mas Eko.
Termasuk juga apa yang dikatakan oleh Menko Polhukam.
Agak norak sih narasinya Pak Wiranto.
Karena dia sebut.
Petugas medis, hati-hati pada petugas medis.
Hati-hati pada tukang ojek.
Hati-hati pada Islam radikal.
Segala macam hati-hati.
Padahal itu juga demonstrasi.
Mahasiswa saya provokasi.
Mahasiswa buat demonstrasi, saya bolak-balik ke kampus, saya provokasi emang.
Kenapa? Apa yang salah?
Demonstrasi itu hak untuk menyatakan pikiran.
Kalau kita memprovokasi orang untuk menyatakan pikiran, apa yang salah tuh?
Justru Wiranto tuh yang salah.
Karena dia bikin kontra provokasi dengan menakut-nakuti orang yang mau demo kan.
Kan jalan logikanya kan begitu.
Dia panik dengan gerakan mahasiswa dan STM.
Lalu berupaya untuk menghasilkan narasi baru yang sifatnya menakut-nakuti itu.
Padahal demonstrasi itu adalah inti dari demokrasi.
Jadi kalau saya memprovokasi demonstrasi, saya memprovokasi inti dari demokrasi itu kan.
Sekarang kata provokasi ditakutin orang.
Provokasi aja, nggak ada soal.
Tunggang ya pasti, tunggang menunggang itu hal biasa.
Kan nggak ada demonstrasi yang nggak ditunggangi itu.
Mahasiswa Hong Kong udah pasti ditunggangi CIA itu.
Jadi wajar pernyataan Pak Wiranto tadi?
Wajar, tetapi bukan dengan cara menakut-nakuti.
Kalau dia pemimpin politik, pemimpin keamanan.
Dia nggak usah ngomong.
Ditangkap aja.
Kan ini nakutin orang kan.
Dari awal dia tahu ini negara.
Punya mata di seluruh CCTV Jakarta tuh.
Kenapa nggak dari awal dia pergunakan mata digital itu?
Untuk membekuk yang disebut sebagai penunggang gelap.
Supaya nggak terjadi kan.
Jadi orang berpikir kalau begitu didiamin, dipancing.
Supaya ada alasan untuk bikin konferensi pers tadi itu.
Jadi jalan pikiran itu dengan mudah kita intip.
Itu adalah jalan pikiran yang konspiratif gitu.
Anda tadi sebutkan Pak Jokowi apresiasi itu.
Oh, tentu mesti begitu.
Tapi tadi malam.
Menterinya membuli anak BEM.
Bego kalian, dungu.
Padahal dia ngutip saya, kalau saya bilang dungu bukan anaknya tuh.
Jalan pikirannya itu.
Nggak baca sih.
Kalian mau jadi homo homini lupus.
Loh, seluruh keterangan dia itu ngaco justru si menteri yang profesor itu.
Homo homini lupus itu dalilnya ujungnya adalah Leviathan.
Jadi kalau nakut-nakuti nanti bakal homo homini lupus.
Loh, kalau begitu Anda ingin ada Leviathan gitu.
Itu kekuasaan absolut untuk menghasilkan stabilitas.
Kan terlihat kan menterinya juga nggak cukup pengetahuannya tentang filsafat politik.
Tapi diumbar di situ.
Tentu saja si mahasiswa nggak bisa bantah.
Karena ada jarak senioritas.
Kalian nggak baca segala macam tuh.
Bukan tugas rakyat untuk membaca undang-undang.
Tugas pemerintah adalah membuat rakyat percaya bahwa undang-undang itu adil.
Bukan suruh baca.
Jadi ini ada jarak antara legitimasi dan legalitas.
Menteri siapa namanya Pak Laoni berupaya untuk meyakinkan bahwa itu udah bagus.
Kalau udah bagus nggak akan ada demo.
Substansinya kalian nggak paham.
Bukan soal substansi.
Seluruh paket demonstrasi hari ini berakar pada ketidakpercayaan orang pada presiden.
Yang hanya bisa diucapkan oleh cover majalah Tempo.
Jadi di belakang kita ada psikologi yang sudah terbentuk secara umum bahwa ini pemimpinnya pembohong.
Dan mestinya itu yang diselesaikan.
Bagaimana Anda melihat istana dan juga parlemen bisa mengatasi atau menghandle problem ini?
Anda lihat dalam 2-3 hari terakhir, Bung Roky?
Semuanya adalah di-handle secara teknis.
Padahal berbohong itu adalah problem etis.
Karena disebut Pinocchio kan.
Supaya kita ada kejelasan tuh.
Yang dimaksud dengan majalah Tempo benar-benar pembohong.
Jadi biarin aja kita diskusi itu sebagai fakta.
Lalu kita olah supaya kita tahu mengapa sampai anak STM turun ke jalan.
Lalu tiba-tiba ada buzzer istana membuli anak STM.
Loh, itu tentu saja anak STM itu nggak bisa nantang debat dengan buzzer istana.
Malah anak STM bilang, "Weh, gue tahu rumah lu di mana."
Tetapi yang jelas bahwa ada semacam psikologi umum yang merasa bahwa ada yang nggak beres, ada yang nggak adil.
Ada problem etis luar biasa.
Diselesaikan dengan cara teknis.
Perpu itu urusan teknis.
Bahkan dipamerkan tadi di media massa.
Ini tokoh-tokoh LSM tua-tua itu dikumpulin di situ.
Seolah-olah ini mau nyogok pada kelas menengah.
Bahwa kita akan menghasilkan satu solusi.
Perpu itu solusi teknis.
Cukup 3-4 orang diundang ke istana.
Kenapa dipamerkan di situ?
Seolah olah masyarakat umum mengerti bahwa udah diselesaikan.
Soal itu di meja makan presiden.
Baik, saya kasih kesempatan Mas Eko untuk bisa menanggapi dulu.
Ini kan presiden banyak disebut-sebut oleh Rocky nih sebelum nanti ke Bang Usman dan ke Bang Zulfan.
Ya kalau bukan pendapatnya seperti itu ya memang bukan Rocky ya.
Ya karena presiden yang punya soal, kenapa nggak?
Ya, artinya begini.
Artinya dalam konteks bernegara memang ada masalah yang harus diselesaikan.
Dan tadi adalah proses.
Salah satunya adalah proses untuk menyelesaikan masalah itu.
Tahapannya memang belum.
Sampai kepada apakah misalnya ini nanti akan dilakukan dengan kebijakan Perpu atau bukan.
Tapi tahapannya sudah ada tahapan atau stepnya sudah dirancang untuk mengundang para tokoh-tokoh.
Mungkin juga lain kali dengan mahasiswa.
Supaya di semua pihak ini diundang.
Bisa juga nanti Rocky diundang ya.
Tapi pasti Rocky menolak gitu.
Nah, itulah cara kita bernegara.
Jadi bukan sekedar teknis katanya.
Seperti kata Rocky tadi.
Bukan sekedar teknis negara mengatasi atau menghandle aspirasi 2-3 hari terakhir ini, Mas.
Ya artinya begini.
Teknis itu kan undang-undang.
Tapi politisnya itu kan juga menyelesaikan masalah itu.
Nah, karena memang ada aspek politis sekarang ini yang berada di tengah-tengah masyarakat.
Antara kutub yang mengendaki dengan landasan moralitas ya.
Terutama dari para mahasiswa yang menghendaki.
Perubahan undang undang KPK itu.
Dengan satu sisi adalah pihak pemerintah dan DPR.
Yang punya kewenangan untuk membentuk undang undang.
Dan merubah undang-undang gitu loh.
Nah, ini kan aspeknya memang wujudnya teknis gitu loh.
Tapi aspek politisnya juga pasti akan diselesaikan.
Kita akan bahas nanti, kita kasih kesempatan mahasiswa untuk bisa berdialog dengan bapak-bapak di sini.
tapi kita akan break dulu kami akan segera kembali
Saya akan kasih kesempatan Sultan dulu deh.
Untuk bisa menanggapi ini banyak hal yang tadi diungkapkan.
Termasuk juga bagaimana negara, pemerintah dan juga parlemen menangani.
Permasalahan ini termasuk ada isu kata Pak Wiranto.
Ini ada yang mau menggagalkan.
Pelantikan presiden dan ditunggangi.
Islam radikal gitu. Anda ditunggangi nih, Sultan.
Oke, ini ya.
Saya lebih asyik berdiskusi.
Di sudut-sudut diskusi Ciputat.
Dibandingkan dengan berdiskusi.
Dengan negara. Karena
Membawa sebuah argumen.
Komunikasi yang dihadirkan kepada kita.
Penuh dengan sentimen.
Dibilang kita ditunggangi.
Loh, sekarang saya tanya.
Fenomena politik apa yang
Bisa memastikan bahwa.
Tidak ada free riders dalam politik.
Penunggang gelap itu pasti ada.
Tetapi apakah kemudian itu yang
Apakah kemudian itu yang mesti kita
Apakah tidak ada substansi dan isi?
Jadi seolah kok.
Tidak ada argumen balik yang nyampe ke kita.
Agar kita bisa menjawab dengan ilmu gitu loh.
Lalu kita juga diberikan.
Tudingan bahwa akan ada.
Dan menggagalkan pelantikan Pak Jokowi.
Polkam lah yang ngomong serius sekali. Pak Wiranto memang betul.
Serius sekali berbicara dan kami ingin serius.
Kami hanya ingin mengisi.
Luar biasa pembelahan politiknya.
Seolah berbicara politik ini.
Soal surga dan neraka gitu loh kira-kira.
Pembicaraan politik ini hidup dan mati.
Tapi ketika pembicaraan soal RUU KPK.
Sama sekali tidak ada pembelahan politik karena rekonsiliasi.
Maka kalau memang semuanya rekonsiliasi.
Biar mahasiswa yang oposisi gitu loh.
Oke, tepuk tangan untuk Sultan.
Tolong dijawab nih, Bang.
Abang tadi kan bilang nih aroma tunggang menungganginya kentara sekali, terutama yang negatif-negatif nih.
Apalagi yang berada di dalam posisi lembaga lembaga tinggi negara.
Atau pemerintahan itu nggak usah panik menghadapi situasi ini.
Oh, Anda juga kecewa dengan komentar negara seperti
Itu kan panik, menunjukkan kepanikan.
Dan kemudian kan ada institusi yang bertugas.
Untuk memahami situasi ini secara real.
Itu yang perlu disampaikan.
Jangan ini kita.
Datang satu orang.
Nanti datang satu orang masuk dari kuping kanan.
Ini yang keluar.
Ini saya kira nggak bekerja ini sistem.
Sistem ini harus bekerja.
Sehingga yang kita ambil itu adalah bukan pendekatan teknis.
Tetapi bagaimana kita melihat secara keseluruhan persoalan ini?
Ini kan bukan mendadak adanya demonstrasi seperti ini.
Nah ini kan pasti mereka ini kan dalam pikirannya sudah lama.
Ini kenapa negara seperti ini, bangsa seperti ini?
Apa yang harus kita lakukan?
Anda lihat kondisinya sudah segenting itukah yang dirasakan Bang Usman dan juga teman-teman mahasiswa saat ini?
Demokrasi ada di titik nadir, reformasi di korupsi.
Separah itu kah Bang Zul?
Satu yang paling salah adalah tadi dikatakan tidak ada partai oposisi.
Padahal kita ketika pemilu kan ada oposisi terbelah.
Harusnya partai oposisi itu mempertahankan diri menjadi oposan.
Inilah yang menjadi aspirasi ketika mahasiswa ingin mereka ingin memperjuangkan sesuatu lewat oposisi ini. Gitu.
Dan kemudian kalau ini dianggap positif gerakan ini, yang tadi mungkin pun yang koalisi bisa pindah ke oposisi.
Sehingga menjadi kuat kekuatan politik perubahan itu.
Jadi salah oposisi yang tidak ada gitu bang ya?
Bukan salah DPR dan pemerintah yang diam-diam.
Kalau nggak berani oposisi, presidennya satu aja pemilu yang akan datang.
Ya itu benar.
Nggak ada oposisi kan yang tadi saya katakan.
Jadi mahasiswa itu menggantikan absennya oposisi politik.
Orang kayak Fahri Hamzah, Fadli Zon yang dulu katanya oposisi itu kan kemarin nggak beda dengan stempel aja terhadap undang-undang yang mau digolkan oleh pemerintah gitu.
Nah, repotnya di tingkat bawah, kepolisian kan akhirnya harus menghadapi demonstrasi-demonstrasi mahasiswa ini dengan penggunaan kekuatan.
Dalam catatan Amnesty, pengamatan Amnesty, termasuk juga investigasi kami di lapangan, saya sendiri ada di lokasi juga, di Palmerah misalnya itu sangat brutal.
Dan itu dalam diskursus hak asasi manusia masuk dalam kategori penggunaan kekuatan yang eksesif.
Kekerasan dalam bentuk memukul, menendang gitu ya, menganiaya, menyiksa bahkan, masuk yang kejadian di Jakarta Convention Center, itu tindakan brutal.
Yang sebenarnya belum lama kita lihat di dalam insiden Mei.
Di bulan Mei yang lalu.
Anggota kepolisian, Brimob misalnya.
Dan mereka waktu itu mengatakan sudah menghukum mereka yang terlibat di dalam tindakan penyiksaan.
Dihukum hanya 21 hari dan tidak ada pemidanaan. Padahal itu tindakan pidana, kejahatan itu.
Sampai hari ini tindakan kejahatan itu tidak pernah dipersoalkan dan kita nggak usah heran kalau itu kemudian berulang.
Begitu pula dalam kasus insiden di apa di.
Di asrama mahasiswa di Surabaya, pelakunya juga nggak pernah ditindak, termasuk anggota TNI yang terlibat di dalam insiden rasisme itu.
Kalau hari ini Anda melihat ada korban jiwa bahkan di
Bahkan ada korban jiwa.
Kalau kita lihat setelah insiden-insiden kekerasan di berbagai tempat kan Twitternya, saya nggak punya Twitter tapi saya lihat di beberapa teman gitu.
Itu lebih sibuk untuk melemahkan atau meng-counter gerakan mahasiswa dengan informasi-informasi yang akhirnya mereka ralat sendiri.

Ada ambulan yang disiapkan dengan batu.
Dengan alat alat kekerasan dan seterusnya.
Yang akhirnya ternyata salah gitu.
Begitu pula buzzernya yang dukung Jokowi ini gitu.
Jadi lebih sibuk untuk melemahkan gerakan mahasiswa dengan segala tudingan.
Sebenarnya tadi tudingan tadi tuh ada hikmahnya juga buat saya.
Karena di tahun 98 saya waktu mahasiswa dengerin pidato dari hal yang sama.
Dari orang yang sama.
Jadi saya merasa masih muda seperti di tahun 98 itu.
Itu persis yang dilakukan oleh Menko Polhukam sekarang, sama dengan Menhankam ketika itu.
Bahkan sebenarnya kalau saya.
Membuat tuduhan-tuduhan konspiratorial gitu.
padahal di dalam pengalaman tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Massa yang dulu menggunakan atribut Islam.
Syahadat, kemudian baju gamis, bambu runcing.
Itu dikerahkan di bawah persetujuan pemerintahan ketika itu di bawah Menhankam.
Yang digunakan untuk menyerang mahasiswa.
dan pola itu tidak berubah dua puluh tahun kemudian

Yang kebetulan ketika itu baru menggantikan Pak Soeharto.
Yaitu Pak Habibie.
Karena Habibie dianggap dari ICMI, Ikatan Cendekiawan Muslim dan seterusnya.
Lalu mahasiswa dengan sederhana oleh orang-orang tentara saat itu dianggap sebagai gerakan yang anti-Islam.
Karena mereka berkumpul di Universitas Katolik Atmajaya.
Nggak ada hubungannya dengan soal agama.
Kita berkumpul di Atmajaya karena itu dekat dengan gedung DPR.
Supaya bisa menduduki gedung DPR.
Jadi cara mereka selalu.
Mengadu domba dengan isu-isu yang miring seperti itu.
Menurut saya nggak banyak berubah hingga hari ini.
Mas Eko, resep negara.
2 menit ya.
Satu menit aja.
Ini menunjukkan mereka nggak kerja serius.
Mereka ini siapa, Bang Zulfan?
Siapa yang membuat pernyataan itu?
Ya, jadi Pemerintah yang Partai Nasdem dukung ya Bang ya.
Ini hanya ingin menunjukkan kepada presiden kami kerja serius loh.
Ini sebagai staf Anda.
Ini nggak kerja.
Bahaya pemerintah seperti ini menurut saya ke depan nanti.
Yang ditangkap di Jakarta aja itu 90-an.
sembilan puluh empat orang kalau nggak salah itu
Dan total di seluruh kota-kota itu ada sekitar 255 orang yang ditangkap.
Termasuk yang luka-luka itu juga sekitar 240-an orang.
Banyak sekali yang luka, termasuk yang meninggal di Kendari.
Saya kira serius masalah.
Jadi memang hari ini aksi demonstran kemarin.
Mengalami beberapa kali.
Ketika turun ke jalan kita pedih dengan gas air mata.
Ketika sudah kita pedih dituding-tudingkan.
Tapi lebih pedih lagi ketika RKUHP itu ditetapkan.
Nah, itu dia kepedihan itu akan dijawab oleh Mas Eko, nanti Rocky akan menambahkan.
Tapi kita akan break dulu.
Kami akan segera kembali.
Misalnya gas air mata itu apa ya disemprotkan ya. Ya saya sebenarnya bertanya-tanya.
Water cannon, terus ya apa namanya? Water cannon. Water cannon ya. Terus ya apa soal gas air mata gitu.
Kayak itu langsung serentak gitu dilakukan tanpa adanya kayak upaya-upaya pembujukan dan memang perundingan bersama gitu.
Dan memang saya rasa ini yang sangat disayangkan ya. Kita sampai dikejar-kejar gitu, sampai ke mana-mana itu.
Sampai saya ke musola, musola TVR yang sana.
Jadi kita sampai masuk dan sampai tutup pintunya, sampai masih disemprot itu.
Saya bingung tuh, apa yang diharapkan sampai saat ini?
Baik, Mas Eko, coba ini bagaimana negara katanya untuk menghandle penyakit ini, misalnya kalau dianggap penyakit, resep antibiotiknya sama gitu, sama kayak 20 tahun lalu.
Ya, saya tentu tidak bisa memberikan analisis yang dengan dasar yang sama, meskipun mungkin saya setuju. Ya.
Soal absennya oposisi.
Tapi pada satu hal yang penting sebenarnya dalam konteks kemarin ini adalah karena mahasiswa ini ya.
Secara basis material, mereka punya basis moral yang kuat. Itu yang penting.
Dan kemudian yang kedua isunya adalah soal KPK yang menjadi institusi yang menjadi mandat salah satu dari sekian agenda reformasi yang paling tidak menurut saya misalnya menganalisis.
KPK.
Ini satu lembaga yang menjadi agenda reformasi yang saat ini masih istilahnya masih di oleh masyarakat gitu loh ya.
Nah, oleh karena itu ini sebenarnya bertemu isu yang dengan gerakan moral yang kuat menuju pada sentimen masyarakat yang cukup kuat.
Tapi negara menghandle ini kan dikritis sekali gitu Mas Eko.
Nah, artinya apa sebenarnya?
Bahwa tadi sebenarnya sudah dipahami bahwa ada free rider itu iya.
Dalam teori politik, dalam konteks politik di lapangan, apalagi kemudian ribuan kayak gitu, ada istilah kelompok-kelompok yang tanda kutip ya ini.
Pasti ada yang ereksi gitu loh, secara politik ya, untuk kemudian menggunakan isu lain dan sebagainya.
Tapi ini disadari oleh mahasiswa.
Tapi hari ini yang perlu kita ingin tarik dari semua ini adalah isu yang atau tuntutan yang disampaikan oleh mahasiswa.
Dan itu Presiden ya sudah memberikan satu respon terhadap penundaan RUU pertanahan.
Saya waktu itu ikut di depan istana itu karena kalau isu pertahanan kan masih seusia-usia saya lah aktivisnya.
Teman temannya Bung Usman dan sebagainya.
Jadi komunikasinya, Mas.
Mas Eko, tapi melihat banyaknya korban yang jatuh, bahkan ada korban yang meninggal.
Di tengah era demokrasi seperti saat ini, ada korban jatuh karena demonstrasi, itu rasanya agak mengolok-olok akal sehat kita, Mas Eko.
Ya itulah apa menurut saya begini, polisi juga punya standar ya.
Punya standar, punya SOP dan sebagainya.
Sehingga misalnya kayak kabar terakhir yang meninggalnya mahasiswa itu.
Nah, tentu polisi bisa dituntut untuk apa itu?
Memberikan keterangan yang pasti dan penindakan terhadap misalnya kalau aparatnya terlibat misalnya.
Karena memang standar SOP-nya tidak diperlakukan apa itu peluru tajam untuk menangani tindakan demonstrasi.
Apalagi demonstrasi mahasiswa.
Nah, kira-kira itu yang bisa saya sampaikan dalam konteks ini.
Nah, dalam kaitannya dengan soal penumpang gelap dan sebagainya, pasti ini sangat rawan ketika kemudian diucapkan.
Diucapkan ya untuk mengatakan bahwa ini gerakan mahasiswa ditunggangi dan sebagainya.
Pasti akan imun.
Meskipun secara nyata, ya, secara nyata dari kacamata intelijen, aparat keamanan itu ada.
Karena isu-isunya ada.
Kemudian orang orangnya juga ada.
Videonya juga ada.
Tapi kan ini urusan kemudian aparat keamanan, intelijen untuk melakukan tindakannya.
Tapi semangat ini jangan kemudian ditabrakkan.
Dengan isu-isu tadi.
Dan sudah ada kesadaran dari teman-teman mahasiswa bahwa memang dalam konteks aksi yang begitu masif, besar, pasti akan ada kelompok-kelompok kepentingan yang ingin.
Tapi saya tidak mengafirmasi ya.
Ini anu ya, kontak ya?
Oke, Bung Roky, catatan Anda.
Iya, ini benar tadi bahwa ada satu mahasiswa meninggal dalam peristiwa politik genting itu.
Dan gak ada breaking news dari istana tuh.
Bahkan orang, ya siapa itu?
Namanya Randy, 21 tahun.
Yang mestinya ada di kepala presiden.
Dia ucapkan, dia bisa stop pertemuan soal Perputari dengan 41 tokoh.
Kita heningkan cipta misalnya.
Sama seperti yang dilakukan Saudara Budi di sini.
Jadi dianggap sebagai itu adalah risiko.
Lo mestinya.
Demokrasi menjamin gak ada satu tetes darah pun tumpah gitu.
Karena kita percaya pada argumentasi itu.
Mahasiswa datang dengan argumentasi.
Kenapa mesti dihalau dengan water cannon?
Ya biasa aja.
Nah, itu soalnya tuh.
Padahal saya tahu di istana itu berlimpah mereka yang mengerti soal hak asasi manusia.
Yang asal usulnya adalah civil society.
Yang mestinya mereka yang tampil bertemu dengan mahasiswa itu.
Kan itu dengan mudah kan.
Tapi saya mengerti bahwa nggak ada satupun yang wajahnya bisa gagah berani untuk mengucapkan dalil-dalil hak asasi manusia.
Karena kuyu semua di depan tatapan mata jenderal tuh.
Yang ada di istana itu.
Gak ada narasi itu tuh.
Sebut satu orang di situ tuh.
Jadi kelihatannya mereka justru.
Cari suaka di dalam kekuasaan.
Mereka yang disebut orang hilang oleh ICW kemarin tuh.
Jadi kita lihat itu tuh.
Telah terjadi kontras moral yang sulit dijembatani lagi.
Sehingga ya udah apa.
Bagaimana cara menjembatani satu kontras moral tuh?
Itu soalnya tuh.
Jadi pelariannya tadi adalah ini nanti akan membatalkan.
Pemilu kata Pak Wiranto.
Sekarang kalau pemilu nggak batal, berarti Wiranto nyebar hoax.
Kalau nggak batal berarti Wiranto hoax.
Kalau ternyata juga batal, itu bukan karena analisis Wiranto.
Wong intelijen nggak bekerja kok.
Jadi itu soalnya tuh.
Seberapa besar adanya jatuh korban?
Kemudian banyaknya luka-luka teman-teman mahasiswa menjadi apologi.
Dari sebuah perjuangan, dari sebuah proses demokrasi.
Kita akan jawab itu usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Bicara tunggang menunggangi, tadi kita bicara korban tunggang menunggangi.
Termasuk ada banyak skenario skenario.
Yang kemudian katanya melingkupi gerakan mahasiswa 1-2 hari terakhir.
Wakil Ketua DPR.
Sebelum Anda bicara.
Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah punya perspektif tentang gerakan teman-teman.
Kita dengarkan yuk.
Mereka akan memaksakan agar presiden memperpu undang-undang KPK.
Dan Presiden sudah menyatakan menolak kan?
Presiden menolak, tapi yang berikutnya akan diserang adalah presiden.
Saya tahu permainan ini ya.
Saya tahu mereka akan lumpuhkan presiden.
Sampai Presiden mengeluarkan Perpu mengesahkan Undang-Undang KPK lama.
karena kpk itu elemen liar ya
Itu elemen liar yang bisa dikendalikan oleh mereka.
Udahlah, itu tesis saya begitu.
Saya udah tahu kok ini orang-orangnya.
Dia pakai itu.
Di dalam KPK mereka bikin partai.
Partai ini nggak bisa dikendalikan oleh pimpinan KPK.
Bahkan nggak bisa dikendalikan oleh Menpan.
Nggak bisa dikendalikan oleh presiden.
Teman-teman, itu ada satu lagi analisa tentang gerakan teman-teman. Gimana?
Terima kasih banyak ya.
Tadi sempat disampaikan bahwa menarik kalau misalkan.
Tapi juga direpresi.
Jadi ada kontradiksi yang seolah-olah.
Manis di depan tapi busuk di belakang.
Jadi mengingat teman-teman di belakang.
Di belakang itu seolah-olah.
Direduksi oleh kepentingan-kepentingan yang seolah-olah.
Negara ini tidak bisa.
Seolah-olah tidak bisa mengartikan.
Bagaimana narasi yang dibawa oleh teman-teman mahasiswa.
Terkhusus oleh gerakan moral yang dibangun.
Lewat elemen yang bersatu gitu kan.
Mengingat teman-teman yang hadir di Senayan misalkan kemarin ketika di lapangan.
Ada gas air mata dan sebagainya.
Tindakan represi ini pun hadir ketika kita mau sampai atau mau berangkat ke Jakarta.
Saya dari Semarang bawa 5 bus untuk menyuarakan pendapat.
Untuk menyuarakan aspirasi kami.
Tapi ternyata di lapangan sampai 3 kali digembosin oleh aparat gitu kan.
Jadi ada hal-hal yang seolah-olah.
Digembosi seperti apa tuh?
Ada sabotase yang di mana ketika kita berjalan itu kemudian diputarbalikan. Busnya.
Dan PO-nya diancam untuk dibekukan.
Surat ininya, surat izinnya dan sebagainya. Kendaraan bus.
Jadi saya rasa negara ini tidak apa ya.
Kehilangan narasinya untuk menerjemahkan.
Bagaimana keprihatinan anak bangsa terhadap bangsanya sendiri gitu kan.
Dan saya rasa ini perlu dipertegas kembali.
Apalagi tadi sampai bahwa Menristek akan memanggil rektor-rektornya dan sebagainya yang
Ketika disuruh anaknya atau mungkin anaknya yang ikut aksi.
Ini yang menarik saya rasa.
Kalau misalkan saya baca beberapa data yang dari abang-abang saya juga dahulu.
Lewat pergerakan mahasiswa?
Sampai saat ini belum dituntaskan.
Beberapa hal yang berkaitan dengan represi terhadap mahasiswa.
Apalagi kalau misalkan narasinya tadi seolah-olah KPK ini menjadi corong.
Di mana tidak adanya keadilan sehingga menagih keadilan oleh DPR.
KPK ini kan, KPK itu lahir dari rahim reformasi gitu kan.
Kalau misalkan kita mau menelisik ini.
Menarik kalau misalkan tidak ada kinerja yang jelas.
Kemudian seolah-olah mereduksi kinerja yang jelas.
Jadi saya rasa wakil-wakil rakyat ini pun kehilangan narasi untuk bagaimana menguatkan KPK sesuai janjinya presiden. Gitu kan.
Bang Zulfan, ini di komentar ini Bang.
Curhat kepada Anda juga nih teman-teman.
Saya melihat sebagian anggota kabinet Pak Jokowi ini.
Kurang mendapatkan pendidikan politik.
Itu yang pertama.
Masa seorang Mendikbud.
Suasana mahasiswa sedang melakukan sebuah gerakan.
Kemudian suasana mahasiswa ini lagi bergerak untuk mengajukan aspirasi mereka.
Dengan berbagai elemen yang ada.
Dan itu secara menurut saya kan awalnya memang tidak ada apa-apa.
Saya di depan gedung DPR.
Ya, saya kan memperhatikan itu terus juga dari sana.
Nggak ada masalah.
Tiba-tiba kok keluar ancaman seperti ini.
Ini kan berarti kasihan benar ini.
Siapa yang kasihan?
Menristek ini kurang pendidikan politik.
Ini kan bahaya bangsa ini kalau seperti ini.
Waduh, kalau pejabat seperti ini banyak dalam pemerintahan, rusak kita.
Pengetahuannya itu sangat rendah.
Dan ini menunjukkan bahwa pasti hati nuraninya nggak ada.
Jadi salah menteri bukan salah presiden ya bang ya?
Ya, nanti kan itu akan naik ke atas kalau nggak hati-hati.
Jadi menurut saya bahwa kalau ingin menyelesaikan satu masalah.
Mari pelajari dulu dengan baik.
Kalau banyak yang seperti ini.
Yang kita inginkan ini kan orang menyiramkan air.
Bukan gas air mata, bukan api.
Ya kalau Menristek bicara seperti ini.
Ini kan orang sudah panas, dia kasih api, ya pasti ribut.
Nah, oleh karena itu menurut saya bahwa apa pun alasannya.
Semangat daya kritis mahasiswa ini jangan dibungkam.
Aparat kepolisian, Anda Komisi 3, Bang Zulfan.
Kalau kita lihat banyak korban, ada yang meninggal dunia.
Luka-luka di depan mata, telanjang mata kita lihat.
Kekerasannya.
Bahwa.
Kita jangan bicara sekedar SOP, ya kan?
Tapi kan harus dididik dari pendekatan kemanusiaan.
Lo manusia, sana manusia.
Bisa nggak kita bagaimana menghadapi ini dengan tenang?
Sebagai mitra kepolisian, ada langkah konkret dari Anda Komisi 3, Bang?
Untuk bisa melihat atau memanggil.
Harus yang namanya polisi ini kan harus kita panggil.
Polri ya, akan kita panggil, kita pertanyakan, lalu.
Kenapa ini bisa terjadi?
Kan begini, ini jawabannya nanti kan jawaban standar lagi kan.
Itu kan persoalannya seperti itu.
Baik, Bang Usman, catatan Anda.
Ya, untuk kejadian-kejadian yang sebelumnya harusnya kan ditanyakan oleh Komisi 3 ke Kapolri.
Apakah pelaku pelakunya dari anggota kepolisian yang terlibat dalam penyiksaan atau pembunuhan yang tidak sah misalnya.
Itu kan itu yang nggak pernah.
Kontrol itu juga nggak pernah jalan di dalam Komisi 3 gitu selama ini.
Dalam kasus Novel Baswedan,
Kasus Munir.
Dulu kasus Munir periode DPR pada masa itu membentuk tim pencari fakta, Komisi 3, Komisi 1.
Karena orang seperti Novel ini memang cakap di dalam memberantas korupsi di dua sektor.
Sektor pertama itu adalah sektor politik yang melibatkan partai-partai politik.
Kenapa orang seperti Fahri Hamzah itu sepertinya sangat anti KPK?
Karena presiden partainya itu pernah ditangkap oleh KPK gitu.
Jadi dia sangat membawa itu.
membawa kepentingan yang sangat penting
Yang sektor yang kedua adalah lembaga penegak hukum seperti kepolisian.
Kenapa kepolisian berkali-kali berbenturan dengan KPK?
Di bawah Kabareskrim Suhardi Alius yang sekarang kepala BNPT.
KPK dekat dengan polisi.
Di bawah pimpinan misalnya Heru Winarko yang sekarang kepala BNN.
Dulu penindakan KPK jalan dengan baik.
Tetapi secara kelembagaan dia sering kali berbenturan.
Karena KPK orang seperti Novel lagi-lagi.
Memang handal dia dalam membongkar praktek korupsi di dalam kepolisian.
Bongkarnya karena kecintaan dia pada kepolisian.
Tapi dilihat sebagai serangan terhadap kepolisian.
Jadi sebenarnya pernyataan tadi itu seperti cermin saja.
Bahwa partai-partai politik tidak suka pada KPK.
Nah, salah satu sumber persoalan korupsi di dalam tubuh partai sebenarnya rendahnya subsidi dari negara.
Seharusnya partai memperjuangkan subsidi dari negara.
Bukan kemudian justru melawan instrumen seperti KPK.
Kegelisahan itu yang kemudian menggerakkan.
Ratusan ribu mahasiswa turun ke jalan di seluruh Indonesia.
Karena ini tadi disebut oleh pimpinan mahasiswa kan.
Bahwa KPK ini lahir dari rahimnya reformasi.
Agenda pertama yang dipersoalkan oleh mahasiswa adalah KKN.
Korupsi, kolusi, dan nepotisme.
Dan agenda pemberantasan korupsi itu seperti dibentangkan kembali.
Oleh para mahasiswa sekarang ini.
Karena dilemahkan dan dikhianati gitu.
Nah ini yang saya kira nggak dilihat oleh pemerintah gitu.
Tapi bisa dimengerti karena memang dalam.
dua puluh tahun reformasi
tapi bisa dimengerti karena memang dalam
Tahun reformasi.
Berbagai kajian para sarjana memperlihatkan.
Sistem politik di Indonesia dikuasai oleh dua model politik.
Yang pertama itu oligarkinya.
Itu para pedagang kaya itu.
Yang segelintir orang.
Dan yang kedua adalah kartel partai.
Jadi siapa pun yang berkuasa.
Tidak ada oposisi yang sesungguhnya.
Oposisi bahkan berkolaborasi dalam berbagai praktek korupsi.
Termasuk revisi undang-undang KPK.
Termasuk revisi undang-undang KPK.
Jadi di situ saya kira yang dimaksud oleh mahasiswa sebagai reformasi di korupsi.
Sebelum Mas Eko akan menjawab banyak hal hari ini.

Catatan terakhir Anda.
Pertanyaan saya gini.
Sebegitu gentingkah kondisi demokrasi saat ini?
Reformasi di korupsi dengan konstelasi dan situasi terkini.
Sehingga semua resah.
Dan semua kecewa.
Dan bagaimana Anda melihat orang-orang yang merasa
Menjawab keresahan dan kegelisahan itu?
Genting dalam aspek.
Yang dirasakan oleh publik itu.
Itu soalnya.
Tapi dibikin genting oleh kekuasaan.
Karena dianggap akan membatalkan pemilu.
Padahal justru kaitannya adalah.
Kalau proses pemilu itu legitimasinya kuat.
Walaupun ada bara sosial.
Orang masih menghormati lembaga kepresidenan.
Nggak ada tuh yang menganggap bahwa ini lembaga yang sakral.
Orang menunggu misalnya.
Presiden tidak datang ke sidang PBB.
Apa yang ada di kepala orang?
Dia takut nggak pulang lagi tuh.
Dia takut nanti dibuatkan meme.
Tentang ketidakmampuan bicara di forum internasional.
Padahal kita perlu.
Supaya kembali lagi ada kepemimpinan.
Paling nggak kepemimpinan regional.
Jadi ini satu paket keadaan.
Yang memang tidak bisa dibaca oleh kekuasaan.
Jadi itu sama seperti api di Kalimantan.
Yang dia nggak tahu tuh sedalam apa tuh.
Jadi kekuasaan nggak bisa baca.
Bara sosial di bawahnya.
Karena dia terlibat dengan urusan teknis saja.
Jadi justice itu adalah urusan etis.
Sakit hati dari kemarin itu.
Pasti berlanjut sampai sekarang.
Jangan karena itu lalu dianggap bahwa.
Wah, semua orang potensial untuk membatalkan pelantikan.
Jadi di kepalanya cuma pelantikan, pelantikan, pelantikan.
Yang memang ada krisis legitimasi.
Ada defisit legitimasi.
Sehingga orang punya semacam ya gagasan.
Ramai-ramai kita batalkan pelantikan.
Kalau presiden kuat secara legitimasi.
Dia nggak ada soal, nggak perlu.
Jadi kan terbaca kecemasan itu dari keterangan.
Saudara Wiranto tadi.
Baik, tepuk tangan untuk Rocky.
Mas Eko terakhir sekali singkat saja.
Bagaimana memastikan presiden tetap merawat dan menjaga reformasi?
Termasuk semangat reformasi dan demokrasi.
Ya, yang Yang pertama tentu kemudian soal legitimasi dan sebagainya. Singkat saja.
Saya kira udah dalam konteks elektoral.
Legitimasi itu udah lewat lah, kira-kira begitu ya.
Nah, cuma memang ada.
Masih ditakutin.
Enggak, artinya memang masih ada beberapa hal ya.
Artinya belum tuntas tuh, walaupun udah dikupas.
Nggak tuntas soal elektoral politik ini kan.
Ya, itu yang mau saya jawab ya, oke.
Yang mau saya jawab itu salah satunya.
Sebelum saya nanti soal substansi mahasiswa tadi.
Nah, misalnya soal batas ya.
Batas antara keterpilihan, penetapan.
Dengan misalnya apa ini pelantikan.
Itu hampir 3 bulan loh.
Nah, batas ini kan juga penting ya.
Supaya kemudian tidak ada ruang yang ketika misalnya.
Untuk membahas hal hal yang sensitif tadi.
Itu bisa menjadi Panjang, dalam.
Ada penumpang-penumpang gelap tadi misalnya.
Nah, ini saya kira satu persoalan.
Mungkin ke depan para anggota dewan dan sebagainya bisa memikirkan.
Undang-undang pemilunya supaya tidak.
Dan dipastikan presiden tetap merawat demokrasi.
Nah, soal itu.
nah soal itu ya
Singkat saja Mas Eko.
Kalau singkat begini aja lah.
Bahwa presiden menunda itu adalah bukti ya.
Bukti bahwa merespon aspirasi teman-teman mahasiswa.
Nah, supaya kemudian ada ruang jeda dan ruang dialog.
Nah, kemudian juga satu hal lagi soal RUU KPK.
Presiden juga membuat satu tahapan-tahapan.
Untuk menyerap aspirasi dari kelompok kelompok masyarakat.
Mungkin termasuk nanti mahasiswa seperti apa.
Jangan lupa subtansi yang disampaikan oleh presiden.
Dalam RUU KPK kemarin.
Ada sebenarnya berbeda dengan apa yang disampaikan oleh dewan, oleh DPR.
Bisa berdebat panjang soal itu Mas.
Makanya tapi saya nggak ingin subtansi itu.
Substansi sekarang adalah sudah.
Sudah merespon masalah yang disampaikan.
oke tepuk tangan sekali lagi mas eko sulistyo
Sultan, sedikit 10 detik dari Anda.
Singkat saja. Menunda tidak mengobati mahasiswa untuk terus turun aksi.
Karena tuntutan kita membatalkan, bukan menunda.
Oke, tepuk tangan untuk mahasiswa Indonesia.
Tepuk tangan untuk kita semua.
Memang demikian kupas tuntas pada malam hari ini.
Kita akan nantikan bagaimana kelanjutan perjuangan mahasiswa ke depan.
Kami akan segera kembali dengan program-program CNN Indonesia lainnya.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.